Banyak cara untuk mencegah terjadinya penyebaran virus COVID-19 di daerah. Pemerintah Kota Payakumbuh, Sumatera Barat.
Mendorong munculnya kampung-kampung tangguh yang sejauh ini terbukti mampu membantu menekan munculnya kasus-kasus baru warga yang terinfeksi.
Keberadaan Kampung Tangguh juga bagian dari upaya untuk menuju tatanan hidup normal baru di tengah pandemi COVID-19.
Salah satu kampung tangguh di Kota Payakumbuh berada di Perumnas Kubang Gajah, Kelurahan Lumbukan, Kecamatan Payakumbuh Selatan.
Keberadaan Kampung Tangguh ini diresmikan oleh Gubernur Sumatera Barat Irwan Prayitno.
Yang datang bersama Kapolda Sumbar Irjen Polisi Tony Harmanto dan Komandan Korem 032 Wirabraja, Kolonel Infantri Arif Gajah Mada Rabu siang.
Kampung Tangguh Nusantara ini merupakan program Presiden, Kapolri, dan Panglima TNI.
Yang kemudian diaplikasikan di berbagai lokasi.

yang kemudian diaplikasikan diberkualifikasi
Kegiatan peresmian Kampung Tangguh diawali dengan meninjau Taman Pangan Terpadu milik Polresta Kota Payakumbuh.
Pihak Polres Payakumbuh menindaklanjuti arahan Kapolri Jenderal Idam Aziz.
Menggerakkan program ketahanan pangan pandemi COVID-19.
Dengan memanfaatkan lahan kosong di halaman belakang Polres yang disulap menjadi taman pangan terpadu.
Metode yang dilakukan adalah dengan mengintegrasikan unsur ketahanan pangan.
Seperti beberapa jenis tanaman pangan, ternak, dan ikan.
Kampung Tangguh Kubang Gajah tampil dengan kondisi yang lebih lengkap.
Selain tangguh administrasi, juga tangguh dalam hal tanaman pangan.
Perwujudan Kampung Tangguh lebih lengkap lagi dengan kegiatan ketahanan pangan.
Di sana juga dilengkapi kolam ikan, tanaman cabai, dan kebutuhan bumbu dapur.
Serta ada tim yang bergerak melakukan kegiatan penyemprotan disinfektan sekali seminggu.
Ketahanan pangan sangat dibutuhkan sebagai penopang kehidupan masyarakat.
Selama dan setelah menghadapi pandemi corona.
Kampung Tanggung Kubang Gajah merupakan bagian dari kampung-kampung lain.
Yang sedang dipersiapkan di Kota Payakumbuh.
Kita punya konsep selain bekerjasama dengan TNI Polri, kita juga dengan masyarakat bekerjasama.
Ini bagaimana caranya titik-titik tertentu posko itu tetap ada.
Salah satunya ini, kita bangun di seluruh Payakumbuh ini.
Ada sekitar 10 sampai 11 pokok, nah ini yang kita jalankan.
Ini tumbuh dari bawah berarti.
Iya, dari bawah. Tapi kita bantu, kita bantu.
Gubernur Sumatera Barat Irwan Prayitno.
Mengapresiasi keberadaan kampung tangguh tersebut.
Jika semua daerah bisa mengaplikasi pola kampung tangguh,
Maka Sumatera Barat akan dapat segera terbebas dari penyebaran COVID-19.
Yang kita harapkan bahwa setiap RT, RW, kelurahan atau nagari.
Memiliki kesiagaan terhadap COVID yang datang ke daerah masing-masing.
Buat posko, buat checkpoint.
Dan ternyata Kubang Gajah ini tidak hanya checkpoint dan kemudian posko.
Tapi memiliki lengkap.
Sampai daya tahan pangannya juga.
Keberadaan Kampung Tangguh diharapkan bisa menumbuhkan.
Dan memupuk semangat gotong royong di antara semua warga.
John Nedi Kambang, Payakumbuh, Sumatera Barat.